Kita tahu bersama ya bahwa menjelang Lebaran pusat perbelanjaan pasti ramai sekali oleh orang-orang yang ingin beli baju Lebaran ataupun hal-hal lain.
Nah, lepas dari pengawasan orang tua saat belanja di pusat perbelanjaan, seorang bocah berusia 2 tahun di Sukabumi, Jawa Barat terjepit eskalator.
Ya tadi ya yang informasinya sempat Anda juga tonton begitu.
Akibatnya satu jari sang bocah patah dan harus menjalani perawatan.
Jelang hari raya, nasib malang justru dialami Askia, bocah berusia 2 tahun warga kampung Cikaret, Kebon Pedes, Kabupaten Sukabumi.
Bocah perempuan ini terjepit eskalator di salah satu pusat perbelanjaan.
Kejadian bermula saat Askia lepas dari penjagaan kedua orang tuanya yang sedang memilih baju.
Askia kemudian bermain di eskalator yang kosong tanpa penjagaan.
Saat bermain inilah, tangan Askia terjepit di eskalator.
Setelah sempat terjepit selama
Beberapa menit, Askia ditolong oleh satpam dengan cara menghentikan eskalator.
Kejadian ini menyebabkan jari kelingking kiri Askia patah.
Saya dengar teriakan, langsung lari ke sini. Tiba-tiba anak itu tangannya udah kejepit.
Eskalator dan yang saya kira itu bukan.
Jadi orang tuanya pas mau bayar.
Setelah mendapat penanganan medis di rumah sakit, Askia diperbolehkan pulang ke rumahnya.
Ahmad Fikri, Sukabumi.